Kita ke informasi politik, Saudara, ke topik selanjutnya.
Hilangnya foto Presiden Joko Widodo di kantor DPD PDIP Sumatera Utara di Medan.
Makin menguak ada bara panas antara Jokowi dan juga partai berlogo banteng ini.
Apakah hilangnya foto ini adalah sinyal anti Jokowi di internal PDIP?
Dan berbuntut ke persaingan di Pilkada Sumatera Utara.
Saudara, hilangnya potret Presiden Joko Widodo terlihat saat Edy Rahmayadi.
Menyerahkan formulir pendaftaran bakal calon gubernur di kantor DPD PDIP Sumut di Medan.
Pada Senin 6 Mei lalu. Yang terlihat hanya lambang negara Garuda Pancasila.
Dan foto Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Spekulasi aroma anti Jokowi pun tercium.
Apalagi Edi bakal
Bersaing dengan Bobby Nasution yang merupakan menantu dari Jokowi.
Yang juga kini menjadi wali kota Medan.
Jokowi tak merisaukan soal foto dirinya yang tidak dipajang di kantor DPP Sumatera Utara.
Menurut Jokowi itu hanya sekedar foto.
Apanya? Fotonya Bapak nggak diturunkan. Apa nggak ada di apa kantor Ya, bukan foto, hanya presiden. Ah, foto. Dan kata Mas Hasto itu banyak, Pak.
Mas, Sekjen PBB atau ke Solo?
Setelah membuat gaduh, foto Presiden Joko Widodo yang sempat hilang.
DPD PDI Perjuangan Sumatera Utara membantah ada kesengajaan di sini.
Hilangnya foto Jokowi saat itu disebut karena jatuh tersenggol hingga kaca foto yang pecah.
Dan kebetulan ruangan itu juga sedang direnovasi.
Masang backdrop, tersenggol, jatuh, kacanya pecah.
Jadi tidak sempat diganti pada saat Pak Edy Rahmayadi datang.
Ini hanya sekedar ketidaksengajaan saja, bukan unsur politik.
Tidak ada hubungannya juga dengan isu atau pernyataan atau sikap PDI Perjuangan.
Terhadap personal Jokowi sebagai kader partai yang sudah dikeluarkan itu.